Insiden terjungkalnya kren ini terjadi di proyek jembatan rel ganda PT KAI di jalur Cipaku.
Kelurahan Batu Tulis, Kota Bogor, Jawa Barat.
Alat berat itu ambruk saat mengangkut beton sepanjang belasan meter.
Hingga nyaris menimpa permukiman setempat sebelum akhirnya jatuh ke dasar Sungai Cipaku.
Beruntung sejumlah pegawai dan operator derek berhasil selamat dengan cara melompat keluar dari crane.
Insiden ini terjadi pada Minggu sore saat lokasi itu diguyur hujan.
Hingga Senin siang, petugas proyek masih kesulitan mengevakuasi rangka beton yang patah.
Serta bangkai krain dari dasar sungai.
Belum diketahui pasti penyebab insiden krain terjungkal.
lantaran pengelola proyek menolak dimintai keterangan oleh awak media.
Diketahui sejak 2019, pengerjaan proyek double track atau rel ganda KAI jalur Bogor Sukabumi ini.
Telah mengalami sederet insiden kecelakaan hingga longsor.
Dan banjir sebanyak 3 kali.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.